Gimana dong ya? Apa papi aja yang nganter ya?
Waduh, nggak bisa, Mi. Papi kan udah bilang hari ini jadwal ketemu Pak Wakil Wali Kota.
Kemarin malam sebelum tidur. Mami lupa ya?
Aduh, gimana ya? Papi kan bisa cancel.
Waduh, ketemu wakil wali kota jadwalnya padat banget nih.
Hari ini pejabat kerja, kerja, kerja, kerja, kerja.
Waduh, susah ngaturnya nih.
Aduh, gimana dong ya Mbok Rono ya?
Apa Mami suruh Centini aja yang jagain?
Atau Mas Bobi pindah ke lain hati?
Centini pasti banyak salah sama Mbok Rono.
Kalau ada salah.
Kamu.
mbak pernah tau ya
mbak pernah tau ya
Tahu.
Centini sebenarnya ndak pingin pisah sama Mbok.
Mbok juga sedih kalau pisah sama kamu.
Centini pindah kerja ke butik, Bu.
Iya, Mbok tahu.
Bu Susilo itu kok tega banget.
Pindah kamu ke Papua ya, Nduk.

Papi, kenapa kepalanya?
Enggak, Mi. Waduh, ini cuman pegel-pegel mungkin salah bantal mungkin ya.
Kok bisa salah bantal sih, Pi?
Salah tidur, makanya lehernya kecengklek apa apa itu.
Kamu tangannya kenapa, Bo?
Aku tadi mau ngasih unjuk papi, ada silat bagus.
Sejak kapan kamu suka silat sih?
Oh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Bukan jongkok, ini ngelindur ini, ngelindur.
Mendingan kamu ambilin minuman anget deh buat Mbok Rono.
Jangan pakai gula ya.
Nggak pakai gula.
Vo.
siap siap ya epi
Ke belakang. Siap, siap Pi, ayo Pi. Ayo, kamar mandi kayaknya nih. Ayo.
Pelan-pelan, Mbok. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, pelan-pelan.
Pelan-pelan ya, Bu.
Oh.
Kasian Borono ya, Pi ya.
Di kamar mandi.
Ditungguin sama Centini.
Mudah-mudahan sih cuma masuk angin.
Hah, ada-ada aja.
Udah tua, Mi.
Gak tega ya, Pi ya?
Enggak, kasihan.
Ini nggak nafsu makan ya Bobby nih.
Eh, makan ah.
Mbok Rono baik-baik kan?
Kamu ada apa di kamar mandi?
Sekarang udah mendingan?
Eh, mendingan kamu sekarang antarkan makanan di meja makan.
Itu gak enak sama majikan.
Justru Mbok lagi sakit, takut pingsan.
Terus kalau misalkan pingsan lagi, gimana?
Loh, kok di mana?
Piye toh kamu tuh di mana?
Di kamar, di meja makan.
Ambil sekarang.
Saya mau masuk kamar mandi.
Masih di belakang, Bu.
Di kamar mandi.
Ya sudah, biarin.
Ya, gimana kamu sudah menyiapkan barang-barangmu?
Tapi siapa nanti yang akan ngurus Mbok Rono?
Mbak Rono pakai mendadak sakit lagi.
Iya, udah tua banget sih ini.
Takutnya ada apa-apa.
Bener, Mi. 80, Mi, umurnya.
Oh, bisa lebih, Bob.
Lu piye, Be?
Mesti ada yang ngurus nih.
Udah gini aja.
Bobby bawa Mbok Rono ke klinik dekat kompleks.
Mami juga gak mau.
Kalau Mbok Rono sakitnya tambah serius.
Bobby udah janji sama Cindy tadi mau jemput Cindy ke rumahnya.
Jadi kalau misalnya Cindy gak dijemput, dia ngadu ke mama papanya gimana, Mi?
Oh, jangan, Bob.
Bisa jadi masalah itu.
Apa pun yang terjadi, kamu harus tetap jemput Cindy.
Siap, Pi. Siap, siap, siap, siap, siap.
Aduh, gimana dong ya?
Apa papi aja yang nganter ya? Waduh, nggak bisa.
tapi kan udah bilang hari ini catra ke semua pak
Wali kota. Kapan bilangnya? Kemarin malam sebelum tidur.
Aduh, gimana ya?
Waduh, ketemu wakil wali kota jadwalnya padat banget nih.
Hari ini pejabat kerja, kerja, kerja, kerja, kerja.
Waduh, susah ngaturnya.
Aduh, gimana dong ya Mbok Rono ya?
Apa mami suruh Centini aja yang jagain?
Wah, bagus itu.
Kompak amat jawabnya.
Untung, bener Pi, untung ada Centini, Pi.
Kalau nggak kita mau andelin siapa coba? Ropi.
Lupa ya. Ropi.
Buat diri sendiri aja susah dia pengurusin Borono.
Payah dia, Pi, bener, Pi.
Ya udah kalau begitu Mami batalin dulu kepindahannya Centini.
Jadi Centini yang jagain Mbok Rono.
Tapi kalau sekarang keadaan Mbak Rono semakin gawat, langsung diantar ke klinik aja deh.
Diantar sama Ropi.
Oh, nggih, Bu.
Kok tepuk tangan, ada apa?
Nyamuknya banyak banget.
Keluar, ketahuan.
Bingung mau ngapain di rumah.
Pengen salon deh rasanya.
Tapi ntar kalau gue pergi,
Gua mau pergi ke salon.
Kalau misalkan Bobby datang ke rumah.
Bilangnya gue lagi berobat ya?
Terus kalau misalnya.
Mama telpon kamu.
Kamu bilang aja.
Masa Etik suruh bohong sih?
Ih, udah nurut aja kenapa sih?
Dah pokoknya nanti ingat.
Kalau misalnya Bobby ke rumah.
Kamu bilangnya aku.
Pergi ke dokter ya.
Terus kalau misalnya mama telepon.
Bilangnya aku tidur.
Gak bisa dibangunin ya.
Mami berangkat dulu ya.
Jangan lupa dibelikan madu.
Bagus buat pemulihan.
Hati-hati di jalan nih.
Jangan ngebut-ngebut, Mi.
Bikin teh buat siapa, Cet?
Kalau manggil tuh yang enak.
Nanti bisa melepuh tangan sampean.
teh buat siapa ya
ini buat bau rono
Buat Mbok Rono.
Mbak Rono lagi sakit.
soalnya bukan apa apa deh
Gue punya tetangga.
Sama seumuran sama Mbak Rono.
Orangnya juga udah tua.
Dia jatuh terus pingsan.
Lewat gang sebelah.
Ke masjid terus ke makam deh.
Hah? Ya Allah Gusti sampean iki.
Cok ngono, Mas.
Kan gue cuma cerita tetangga gue doang.
Nanti bisa kualat tuh sampean.
Sebenarnya gimana ya?
Gue itu udah nganggep Pok Rono itu udah kayak orang tua gue sendiri.
Cuman pendengarannya doang yang kurang baik.
Aduh, kesian banget.
Gue takut ada apa-apa sama Mbak Rono.
Semoga Mbok Rono tetap kuat.
Supaya ndak lewat.
Yes, berhasil, lancar.
Iya kan, parah banget kan?
Tapi gak apa-apa lah ya.
Nggak tahu ini.
Bagus lah ya.